Kakek lagi apa?
Kakek lagi nungguin kamu sama adik kamu ke sini.
Ih, masih lama tahu.
Lamanya sampai kapan?
Sampai hari Sabtu.
Sampai hari Sabtu berapa hari lagi ya?
Waduh, lama sekali ya.
Kakek sabar dulu.
Oh, kakek kangen sama kamu.
Selamat pagi, Kang.
Jam 10 lewat itu udah bukan pagi lagi, Komar.
Kirain masih jam 8.
Sudah narik uang iuran.
Nunggu si Joni datang.
Kan saya punya anak buah.
Mobilnya sudah lama cuma saya lapin aja.
Gak pernah kita pakai.
Bapak masih belum ada rencana pergi pergian?
Si Joni belum bisa datang.
Kenapa nggak kamu telepon dari tadi?
Jadinya kamu udah tahu dari tadi.
Kalau si Joni nggak bisa datang.
Saya salah ya, Kang?
Kenapa sih Jupri?
Kamu suruh aktif lagi.
Kemarin udah saya telpon.
Dia nggak mau.
Dia lagi ngerintis usaha katanya.
Kurang ajar dia.
Kemarin dia saya telpon.
Karena dia sudah gak nganggep kamu.
Dia saya sekor.
bukan saya pecat
Pecat.
Dia.
Minta bergabung.
Sama si Jamal.
Malu.
Masa?
bukan saya pecat
bukan saya pecat
dia minta bergabung sama si jamal
Mau ketemu teman si Ratna.
Mungkin dari dia saya bisa dapat info.
Harus melacak Ratna kembali.
Hari pertama tugas kamu jadi anak buah saya.
Tarik iuran dari semua pedagang di jalan.
Kamu sudah gak punya anak buah lagi, Komar.
Itu artinya kamu harus jalan sendiri.
Nagih uang iuran keamanan.
Dari saat.
Toko ke toko yang lain.
Dari satu kios ke kios yang lain.
Dari satu lapak ke lapak yang lain.
Mau narikin uang iuran.
Saya belum selesai ngomong.
Gimana kabar uang yang dibawa Yuli?
Dia belum datang lagi ke sini.
Dia sudah kabur, Komar.
Dia bawa uang iuran seminggu.
Dia bawa kabur uang kita sekitar 10 juta.
Uang itu harus ada.
Buat kita bagi ke mana mana.
Kalau nggak ada.
Kita yang tanggung jawab.
Kakek lagi apa?
Kakek lagi nungguin kamu sama adik kamu ke sini.
Ih, masih lama tahu.
Lamanya sampai kapan?
Sampai hari Sabtu.
Sampai hari Sabtu berapa hari lagi ya?
Waduh, lama sekali ya.
Kakek sabar dulu.
Oh, kakek kangen sama kamu, sama adik kamu.
Iya, Kiara tahu.
Tapi kakinya sabar dulu.
Kakek boleh bicara sama mama?
Boleh, ntar ya.
Eh, Kinanti sering ke rumah kamu nggak?
Cuma sekali, Pi.
Waktu itu Kinasi tawarin buat tinggal di rumah.
Cuma dianya nggak mau.
kamu mau ke rumah

Kamu jadi ke sini hari Sabtu?
Ajak sekalian Kinanti pulang ya.
Papi kangen sama dia.
Udah dulu ya, Pi.
Besok telepon lagi ya.
Masalah si Jamal belum saya beresin.
Masalah si Komar muncul.
Buatkan saya teh.
Si Jamal sudah saya kasih peringatan.
Bukannya takut, malah terus nyusun kekuatan.
Habis anak buah kamu.
Si Murad sama si Pipit berhasil dia jadiin alat.
Sekarang dia nerima si Iwan yang lagi diskors si Komar.
Buat jadi anak buahnya.
Akang harus lebih tegas sama si Jamal.
Terus saya buang ke Sungai Cikapundung.
Tapi harus seizin Kang Bahar dulu.
Akang masih belum ngomong soal si Jamal ke Kang Bahar.
Saya baru ketemu Kang Bahar kemarin.
Tapi dia masih belum mau ngomong soal bisnis.

Uang masuk dari jalanan.
Dibagi-bagi ke siapa?
Kalau ada uang hilang cuma 10 juta aja.
Kang Bahar nggak bakal tahu.
Tapi itu artinya saya bukan lagi orang yang bisa dipercaya.
Itu yang sudah saya jaga selama hampir 20 tahun.
Soal uang yang dibawa kabur itu.
Komar harus tanggung jawab.
Bisa aja saya potong dari jatah si Komar setiap bulannya.
Tapi uang buat belanja istrinya nggak bakal cukup.
Uang buat sekolah sama jajan anaknya.

Sampai jumpa.